Dia tidak apa-apa.
Sebaiknya silakan Ade tunggu di luar.
Oh, jadi kondisi pasiennya nggak parah nih, Dok?
Tidak, tidak. Sebentar lagi juga siuman.
Oh iya, makasih dok ya.
Di mana? Di mana? Di sana.
Anterin rumah sakit.
Jalannya, Bang.
Nggak bisa cepat lagi.
Aduh.
Stop di sini, Neng. Rumah sakit masih di ujung.
Udah biar saya aja gantiin kejut ya.
Abang ganti duduk sini, Bang.

Tidak apa-apa.
Sebaiknya silakan Ade tunggu di luar.
Oh, jadi kondisi pasiennya nggak parah nih, Dok?
Tidak, tidak. Sebentar lagi juga siuman.
Ken, kita makan dulu yuk.
Tapi aku nggak lagi pengen makan.
Udahlah Ken, kamu tuh tenang aja.
Kan kata dokter, Alva tuh pingsan gara-gara shock.
Ya tapi aku tuh tetap takut terjadi apa-apa sama Alva, Ran.
Terlebih-lebih ini kan semua juga gara-gara aku.
Ya udahlah, kita sama-sama berdoa aja.
Lagian aku yakin kok Alva tuh gak kenapa-napa.
Alva tuh kan orang baik.
Dia kayak gitu juga gara-gara dia mau nolongin kamu.
Tuhan pasti tuh bisa tahu dan Tuhan pasti nolongin Alva kok.
Kamu tuh paling tahu deh kalau misalnya.

Ya pasti mirip lah. Kalian kan anak kembar.
Udah dua kali loh kejadian kayak gini.
Pertama, aku nemuin kamu di klinik Astri.
Dan yang kedua sekarang.
Aku jadi bingung sekarang.
Selama kamu jadi Anthony.
Aku ngerasa kenal deket banget sama kamu.
Dan aku tuh gak pernah sadar.
Kalau kamu tuh bukan Antoni.
Aku tuh emang gak pernah kenal.
Sama kamu.
Tapi aku tuh ngerasa deket banget sama kamu.
Aku tuh selalu ngira kalau kamu tuh Antoni.
Padahal kamu tuh Alfa.
Aku tuh sedih, aku bingung. Fa, tolong.
Kecelakaan? Iya. Tadi aku
Kecelakaan. Semua.
Maksa dia. Aku tuh yang.
Dia.
kau askor ambil
aku bukan aklem
Beling.
aku tuh bangun
Aku tuh celaka.
Tapi Alva yang nolong aku.
Dia yang sekarang celaka.
Ken, kamu jangan nangis ya. Aku nggak nyalahin kamu kok.
Sekarang kasih tahu aku di mana Alva.
Sekarang dia ada di rumah sakit.
Makasih ya, Ken. Sekarang kamu anterin aku ke sana.
Ya.
aku mau ke rumah
Ini aku datang, Fa.
Kita selalu ketemu di tempat dan waktu yang salah.
Pertama kita ketemu di perkebunan.
Kamu marah-marah dan langsung kabur.
Terakhir ketemu, kamu juga masih marah dan gak mau aku ajak pulang.
Kamu di sini nggak bisa buka mata.
Kalau kayak gini.
Mending aku ketemu kamu waktu kamu lagi marah-marah, Fa.
Semuanya itu salah aku, Ton.
Gara-gara aku Alva jadi kayak gini.
Coba kalau aku gak ngejar-ngejar Alva.
Dia pasti gak mungkin sangka kayak gini, Ton.
Ini bukan salah kamu, Ken.
Ya, mungkin Tuhan berkehendak lain.
Ingin mempersatukan aku sama Alva dengan cara seperti ini.
Mungkin Tuhan ngasih kehendak lain.
Dia ngasih kesempatan untuk aku jagain Alva.
Kamu tahu nggak, Ken?
Sifat Alva itu lebih pemberani daripada aku.
Dia selalu jagain aku.
Dia selalu nolongin aku.
Sampai gede pun kita.
Dia selalu ngalah buat aku.
Selalu ngasih yang terbaik buat aku semuanya.
Sampai dia rela gak dapat apa-apa, Ken.
Asal semua yang aku inginkan itu terpenuhi.
Kadang aku berpikir.
Aku gak akan pernah bisa balas budi Alva.
Mungkin sekarang saatnya lah, Ken.
Kalau Alva seperti ini.
Alva gak akan nyerah kok.
aku orang yang paling deket sama alva
Ken. Aku.

tndan aku nyuri